Selamat malam, menjelang debat ini saya akan memberikan tutorial debat buat para kandidat.
Inilah prinsip dasar untuk memenangkan debat.
Satu, jangan menjawab bila tidak ditanya.
Dua, bila ditanya jangan tidur, nanti dikira Gus Dur.
Ketiga, jangan bertanya dan menjawab pada saat bersamaan. Nanti bingung sendiri.
Keempat, karena ini era medsos, maka bila bertanya, pastikan pertanyaan itu sudah terverifikasi atau sudah ada tanda contreng birunya.
Ingat, contreng biru, bukan lingkaran biru. Kalau lingkaran biru itu KB.
5. Jawablah pertanyaan secukupnya sesuai petunjuk KPU.
Bila dalam waktu 1 kali 24 jam pertanyaan masih berlanjut, segera hubungi KPU terdekat.
Yang keenam, jangan memanjang-manjangkan pertanyaan atau memanjang-manjangkan jawaban.
Biarlah soal memanjang-manjangkan itu menjadi domain atau wilayah private dari Mark Aaron.
Karena kali ini pertanyaan-pertanyaan sudah dibocorkan oleh KPU, maka boleh beda pertanyaan, asal jangan beda jawaban.
Ini juga penting buat kandidat. Jangan malu bertanya, karena malu bertanya bisa sesat di jalan.
Karena itu saya sarankan para kandidat agar membawa GPS atau Waze.
Dan diharapkan pertanyaan-pertanyaan dan sesuai.
Dengan aplikasi jawaban.
Jadi kalau Pak Jokowi tanya Pak Prabowo, tinggal pertanyaan sesuai aplikasi kan Pak?
Jawablah pertanyaan yang mudah lebih dulu.
Pertanyaan yang sulit bisa dijawab di debat Pilpres kemudian.
Yang 10, bila bingung dan dengan pertanyaan-pertanyaan masih bingung juga,
Cobalah bertanya pada rumput yang bergoyang.
Itu kata Ebiet G. Ade.
Dan terakhir, ini penting.
Bila ada pertanyaan-pertanyaan jebakan, hal itu terjadi bukan karena hanya niat pelakunya.
Tapi juga ada niat dan kesempatan.
Kata Bung Lambi.
Selamat debat, semoga selamat. Saya Agus Nur, selamat malam.